Bersabarlah, aku akan segera mengobatimu.
Dia terkena jurus Brajamusti.
Aliran darahnya kini terbolak-balik.
Untung aku datang tepat pada waktunya.
Kalau tidak, kau pasti sudah tewas, Abikara.
Aku akan menyalurkan tenaga dalamku.
Biar ku percepat kematianmu.
Agar kau tidak menahan sakit terlalu lama.
nihat kau hidup kembali
Melihatku hidup kembali.
Kenapa kau bisa hidup lagi?
Sihir apa yang kau gunakan?
Yang paman bunuh itu bukanlah aku.
Tapi adalah bayanganku.
Itu bukanlah sihir, Paman.
Tapi itu adalah jurus membelah raga.
Jurus apa yang digunakan Raden?
Aku baru melihatnya.
Jurus membelah raga. Ayo.
Serang! Yeah!
Kau
Aku akan menang.
juru bahawa ditak south bev

Sungguh menakjubkan, Raden.
Cepat, kita pergi dari sini.
Aku harus segera menolongnya.
Bagaimana keadaan Senopati?
Gusti Senopati terkena racun mawar hitam yang sangat ganas, Raden.
Sebaiknya Paman Senopati dibawa ke istana untuk diobati di sana.
Apakah Raden tidak akan ikut kembali ke kandang wesi?
Saat ini aku tidak memiliki tempat tujuan.
Mungkin ada baiknya kalau aku ikut dengan mereka ke kandang musi.
Sekaligus untuk mengetahui siapa itu Raden Abikara yang mereka maksud.
Dan kenapa semua orang mengira diriku adalah Abikara?
Aku akan ikut dengan kalian.
Untuk kembali ke kandang wesi.
Aku akan segera mengobatimu.
Dia terkena jurus Brajamusti.
Waktunya. Kalau tidak, kau pasti.
Pasti sudah tewas.
Abikara.
dan hal itu oke
Bukan.
Thank you.
Raiku pulang dengan selamat.
Aku sangat mencemaskanmu, Raiku.
Aku tidak mengenalnya.
Tapi dia memanggilku Rai.
Berarti dia adalah rakaku.
Ada apa, Raiku?
Tidak apa-apa, Raka.
Bisa kembali dengan selamat.
Apa yang telah terjadi?
Kepada Senopati Pawaguna.
Mohon ampun, Raden Wisapati.
Terkena racun mawar hitam.
Jadi namanya adalah Wistapati.
Aku akan memanggilnya dengan sebutan Raka Wistapati.
Kita harus segera memanggil tamu.
Segera bawa Senopati Palwaguna.
Ruang pengobatan.

Aku
sehingga raka wisapati falaguna
menangkan raka wisapati falaguna
Sip.
dan menangkan raka wisapati falaguna
Senopati Palwaguna.
Ada hal penting yang aku ingin bicarakan kepadamu.
Ada masalah apa?
Sudah, kita bicarakan saja di dalam.